Iblis dan setan bisa membuat yang hitam jadi putih, yang datar jadi bulat, yang bengkok jadi lurus, yang diam jadi bergerak.
Semua rekayasa dan seolah-olah.
Pelan-pelan tanpa sadar masuk ke dalam pikiran dan berubah jalan pikiran kita.
Kos, gimana sama rumah gurunya?
Rumahnya lagi dikerjain sama Karsum.
Katanya sih besok selesai, Pak.
Kalau besok selesai.
Gimana sama rumah jualan kamu?
Yang belinya teh maunya bayar nyicil.
Zaman sekarang memang begitu, Kos.
Jarang ada yang mau cash.
Rumah kan memang gak murah, Bos.
Tapi saran saya, sebaiknya kamu itu kerjasama dengan bank.
Saya nggak tahu, Kos.
Kamu coba tanya aja ke bank, ya.
Kalau gitu saya pamit dulu ya, Kos ya.
terima kasih kos
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
Bos.
Lok, lok.
Cilok. Cilok.
Salah satu cara kita harus investasi sama anak.
Kita jual anak.
Boleh juga tuh idenya, Doi. Kamu aja duluan sana.
Kang Dadang, amit-amit atuh Kang Dadang.
Lah ya makanya, Doi.
Kamu tuh kalau ada orang ngomong.
Ya didengerin dulu atuh. Takutnya kamu nanti salah mengerti.
Nih, kalau kita menyekolahkan anak kita setinggi tingginya.
Bukan berarti sekolahnya di atas pohon. Paham tidak?
Kita sudah sulit untuk keluar dari dunia yang terbalik ini.
Anak kita harus keluar.
Berarti si Aceh genit genitan sama banyak cewek itu untuk investasi ya, Kum?
Itu bukan investasi, Doi. Itu buang-buang uang.
Enggak atuh kum. Kalau dia nikah empat kali.
Terus istrinya itu dikirim ke luar negeri semuanya, kan duitnya jadi banyak.
Nanti dia bisa nyekolahin Edward tinggi tinggi.
Kamu jangan pernah bicara hal ini sama si Aceng ya.
Nanti bisa dijadikan ide buat dia.
Cuk, Cuk, kok udah pulang aja?
dula dong momen
Kok akang aneh ya, kamu walaupun
Galau, kamu teh cantik.
Kasih tahu ke CEM kalau Kang Aceh.
emang ngap repentance tadi
Akang ini cuma bercanda. Jangan marah begitu dong.
Nggak usah dikejar deh. Daripada cari masalah.
Tunggu, tunggu, tunggu satu-satu kalau mau ngomong.
Saya jadi bingung kalau ngomong semua.
Pokoknya begitu kalian daftar, saya pastiin kalian bisa berangkat ke luar negeri.
Cuma nunggu-nunggu, ntar juga di PHK.
Iya, mendingan kita urus surat-suratnya dari sekarang.
Ternyata di PHK gimana?
Pasti di PHK. Udah sana pulang, mumpung masih ada Ciyoyo.
Ya iya atuh, pokoknya begitu saya.
Daftarin, insya Allah minggu depan udah masuk pelatihan.
Saya mau ngomongin tentang taman bermain yang di depan itu.
Koswara, pribadi yang mahal yang berada dalam casing yang murah.
Bertolak belakang dengan Alan, pacarku.
Pribadi yang murah, tapi berada dalam casing yang mahal.

pertama ini adalah proses pemain

Iblis dan setan bisa membuat yang hitam jadi putih, yang datar jadi bulat.
Yang bengkok jadi lurus, yang diam jadi bergerak.
Semua rekayasa dan seolah-olah.
Pelan-pelan tanpa sadar masuk ke dalam pikiran dan berubah jalan pikiran kita.
Dan akhirnya kita percaya.
Dan bahayanya, kita akan merasa hebat kalau kita mempercayainya.
Setan dan iblis itu punya satu tujuan.
Bahwa keyakinan yang kita yakini selama ini tentang agama adalah salah.
Kita meninggalkan agama.
Oh, mereka pinter juga ya Pak Ustadz.
Setan dan iblis itu makhluk yang jenius.
Kesalahan yang prinsip pada mereka adalah sifat sombongnya.
Kalau tipis-tipis iman, kita tidak akan mampu menandingi mereka.
Luar biasa, Pak Ustadz.
Iya, luar biasa Pak Ustadz.
Pernah nggak kamu kepikiran?
Kalau nanti kita udah nggak ada.
Mau dikubur di mana?
Masih ada nggak orang yang ziarah sama kita?
Gimana kalau kubur kita digusur?
Kalau saya sih terserah anak-anak saja.
Kita kan sudah meninggal.
Jadi nggak tahu apa-apa lagi.
Gimana kalau anak kita jauh?
Biar kita tenang.
Kita siapkan saja kuburan kita dari sekarang.
Kita pilih tempat yang nyaman.
Yakin gak digusur?
Saya tahu tempatnya.
Hapus air matanya.
Nanti Dedeh ikut sedih.
Ya, yuk ketawa dulu.
Ketawa lagi.
Mak mau pergi dulu ya.
Sama Mak Ijom, sama Mencin.
Kamu di rumah ya, jaga rumah.